Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menegaskan Indonesia memiliki empat sikap terhadap persoalan yang terjadi di perairan Natuna.
Pertama, telah terjadi pelanggaran oleh kapal-kapal Tiongkok atau China di wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Kedua, wilayah Z Indonesia telah ditetapkan oleh hukum internasional, yaitu melalui UNCLOS 19.
Ketiga, Tiongkok merupakan salah satu anggota dari UNCLOS 1982. Oleh karena itu merupakan kewajiban bagi Tiongkok untuk menghormati implementasi dari UNCLOS 1982.
Keempat, Indonesia tidak pernah akan mengakui Nine Dash Line, klaim sepihak yang dilakukan oleh Tiongkok yang tidak memiliki alasan hukum yang diakui oleh hukum internasional.